Setidaknya ada tiga karya visual Korea Selatan yang mendapatkan protes dari warga setempat.
Karena dinilai menimbulkan distorsi sejarah bangsa.
Untuk mengetahui latar belakang budaya dan sejarah masyarakat Korea Selatan.
Dalam menyikapi protes terhadap sebuah karya seni.
Sudah bergabung melalui Zoom Eva Latifa, dosen Prodi Ilmu Bahasa dan Kebudayaan Korea di Universitas Indonesia.
Halo, selamat malam Ibu Eva.
Selamat malam, Mbak, apa kabar?
Baik, apa kabar Ibu?
Ya, Ibu terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Lagi-lagi kita bahas soal respon dari warganet di Korea Selatan.
Ini tidak cuma sekali muncul protes baik di sosial media maupun misalnya petisi soal karya seni.
Yang dianggap mendistorsi sejarah Korea.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Ya, jadi untuk ini memang karena ceritanya dianggap apa ya?
Berlawanan gitu ya dengan sejarah perjuangan demokrasi.
Karena kan kita tahu ya kalau perjuangan demokrasi Korea tahun 1987 itu.
Dianggap sebagai pilar gitu ya untuk pro demokrasi gitu.
Jadi ketika ada cerita bahwa di situ ada mata-mata gitu ya.
Itu jadi membuat publik Korea merasa bahwa itu tidak sesuai dengan sejarah gitu.
Jadi tidak ada.
Mahasiswa yang demokrasi seperti itu.
Jadi memang sebetulnya serunya ya kalau menurut saya.
Kalau drama Korea itu sebelum rilis.
Biasanya sudah ada cerita.
Ini mau ada apa sih gitu dramanya.
Sinopsisnya seperti apa.
Dan akhirnya publik bisa memberikan masukan gitu.
Dan untuk drama Snowdrop ini sebetulnya kan.
Artinya banyak orang yang merasa bahwa ini nggak usah dilanjutkan saja.
Tapi ternyata tetap dirilis juga.
Di awalnya sebetulnya sempat jadi trending gitu ya di Twitter gitu.
Orang reaksinya cukup banyak gitu ya.
Karena memang mungkin salah satu yang dinanti-nanti adalah kehadiran Jisoo dari Blackpink gitu.
Dan sejarah yang sebenarnya.
Berbeda oleh orang di luar Korea.
Itu sih menurut saya penyebabnya.
Bu Eva, boleh nggak kalau kami katakan bahwa meskipun sudah sejarah itu.
Atau perang dingin antara kedua belah kelompok.
Korea Selatan maupun Korea Utara ini.
Masih tetap kemudian menempel begitu erat di masyarakat yang sudah boleh dibilang masyarakat masa kini gitu ya, Bu?
Tentunya itu masih ya, masih ada namanya luka sejarah gitu ya.
Itu tidak bisa benar-benar hilang.
Walaupun itu bukan lagi bisa dikatakan mungkin orang-orang yang mengalaminya langsung gitu ya.
Karena kan anak-anak muda sekarang tidak.
Mereka sangat concern tentang AI.
Melalui drama gitu.
Orang akan.
Salah memahami sejarah yang sebenarnya gitu.
Jadi memang salah satu hal yang menarik dari karya-karya yang ada di Korea gitu.
Baik itu novel, film, atau drama, itu mereka harus sesuai gitu.
Harus menggambarkan realita.
Jadi meskipun itu adalah sebuah cerita fiksi.
Kayak di novel gitu, itu banyak yang apa namanya ya, alirannya adalah realisme gitu.
Jadi kalau seandainya pun itu ada fiksi di dalamnya.
Itu kalau misalnya ada ketersinggungan dengan satu titik sejarah tertentu gitu.
Itu mereka sangat concern untuk tidak berbeda sangat jauh.
Seperti Johnson Eksotis juga kan seperti itu.
Kasusnya selalu seperti itu.
Dan saya rasa ini pada satu sisi mungkin jadi satu yang dianggap apa ya.
Pembungkaman atau penghambat gitu bagi kreativitas sineas gitu ya.
Atau para pekerja seni gitu.
Tapi pada sisi yang lain sebetulnya ini mendorong.

Orang atau pekerja seni untuk benar-benar mempersiapkan sebuah karya dengan baik-baik gitu.
Jadi tidak asal apa namanya buat saja.
Tapi juga melalui riset, melalui penelitian, melalui studi yang sangat cukup gitu.
Untuk misalnya kalau mau menyinggung sebuah peristiwa tertentu berkaitan atau beririsan.
Dengan satu kejadian tertentu di Korea gitu, Mbak.
Dari studi yang Ibu Eva pelajari,
Apakah pemerintah Korea, dalam hal ini Korea Selatan,
Ini kemudian apa ya, membuat regulasi tertentu atau ini memang sebuah etika atau nilai-nilai yang dipahami bersama.
Soal bagaimana memahami dan mengerti, meriset soal sejarah.
Sebetulnya kalau misalnya kita bicara soal.
Kalau di sini kan ya, di Korea juga ada yang namanya sensor dari misalnya 70-an zaman Park Chung Hee gitu ya, 8.

misalnya tujuh puluh an jerman pak chung hing

Sudah dan lebih kepada apakah konten ini sesuai dengan usia tertentu.
Jadi tidak ke isi.
Jadi isinya kalau dulu tuh isi misalnya menyinggung soal Korea Utara gitu.
Itu nggak boleh.
Isu yang mengkritik pemerintah itu nggak boleh.
Sekarang itu sebetulnya kalau dari sisi
Korea itu tidak ada.
Yang harus bagaimana bagaimana itu tidak ada.
Jadi kalau kita lihat sebetulnya lebih ke.
Apa namanya ya, daya kritis dari masyarakat yang lebih gitu.
Dan itu memang di apa namanya diperbolehkan ketika masyarakat mungkin dalam jumlah yang sekian besar gitu ya.
Misalnya menolak sebuah karya gitu ya.
Dan membuat petisi gitu itu.
Dipertimbangkan kembali oleh.
Badan sensor tersebut gitu.
Merusak atau itu.
Sejauh yang saya tahu tidak ada.
Tapi lebih ke.
Yang sudah dipahami oleh.
Begitu ya, kalau ingin membuat karya.
Di dalam setiap drama kan ada.
Di depannya ini.
Memang nilainya kalau.
Dengan sejarah tertentu.
Yang terutama sensitif gitu.
Bagi mereka itu mereka akan sangat.
Sangat proaktif gitu untuk menilai.
Apakah ini layak atau tidak begitu.
Yang proaktif menilai.
Apalagi dalam hal ini adalah.
Karya-karya seni yang mengandung nilai.
Sejarah Korea, boleh nggak Bu Eva?
Yang dilalui oleh masyarakat.
Indonesia dengan sebuah film.
Yang dulu pernah ada yang dianggap.
Punya nilai sejarah.
Menceritakan soal bagaimana.
Pergerakan kemerdekaan dan lain-lain.
Respon dari masyarakat Indonesia?
Apakah ini sejenis?
Sebetulnya kalau respon.
Dari masyarakat bisa sama ya.
Mungkin waktu pas.
Film Soekarno gitu, itu kan juga sempat.
Ada yang ramai gitu.
Kalau Soekarno sebetulnya tidak.
Kurang pantas untuk digambarkan.
Seperti seorang yang.
Hanya dari sisi dia suka.
Dengan perempuan dan segala macam itu kan pernah sempat ya.
Film itu dan cukup ramai gitu.
Saya rasa publik Indonesia juga.
Punya satu titik.
Kritik gitu ya.
Tingkat kecerdasan tersendiri juga.
Untuk menilai, hanya saya rasa.
Memang mungkin karena di Korea.
Dari internet gitu ya.
Akses mereka gitu ya ke.
Ke drama dan segala macamnya itu cukup besar.
Akan terlihat lebih.
Besar gitu ya. Dan mungkin.
Karena juga harus.
Kayak film Mas Corona itu kan.
Tidak sampai keluar gitu ya.
Tidak seperti film Korea.
Atau drama Korea. Jadi.
Aktivitas dari masyarakatnya gitu itu lebih tinggi lagi.
Nanti seluruh dunia akan salah paham.
Dengan sejarah mereka gitu. Itu yang.
Yang sering dijadikan alasan.
Di dalam komentar-komentar.
Yang ada di netizennya Korea.
Dan sekarang memang jumlahnya itu.
Sudah terus naik ya Mbak ya.

Sampai ke hari kemarin.
Artinya memang reaksi.
Dari masyarakat yang terus bertambah gitu.
Meskipun saya baca juga ada.
Reaksi balik ya yang.
Meminta untuk coba nonton deh.
Sampai akhir gitu, karena ini film kan baru.
Dua episode dan itu bisa jadi.
Ada salah paham gitu.
Karena secara umum nantinya.
Kalau misalnya itu ditayangkan sampai akhir.
Hasilnya tidak akan ada soal.
Spy lagi, tidak ada soal mata-mata.
Di sana gitu. Kalau GBBC-nya.
Bicaranya seperti itu gitu.
Jadi menarik sih kalau menurut saya.
Melihat ini karena akhirnya netizen.
Korea itu seperti berhadapan gitu.
Karena yang meminta agar.
Petisi itu dihentikan untuk.
Kebanyakan konon adalah para.
Fansnya Blackpink gitu ya.
Yang internasional gitu.
Karena yang komentarnya itu banyak dalam.
Bahasa Inggris gitu.
Baik, terima kasih penjelasannya.
Bahasa dan Kebudayaan Korea.
Universitas Indonesia. Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Pada malam hari ini. Ya, sama.

ya sama sama mbak